Gelombang tinggi akan melanda perairan selatan Jawa Timur dengan ketinggian gelombang mencapai 4 hingga 5 meter.
Fenomena ini terjadi akibat adanya pola tekanan rendah di Filipina atau yang biasa dikenal dengan siklon tropis.
Akibat tekanan rendah ini, pergerakan angin laut frontal ditarik menuju arah Filipina yang berada di utara Pulau Jawa.
Kondisi ini secara langsung menyebabkan gelombang tinggi yang dipicu pergeseran angin.
Kecepatan angin akan berada pada 5 hingga 20 knot atau sekitar 38 km per jam.
Dengan kondisi geografis pesisir selatan Jawa Timur yang langsung menghadap samudera, maka potensi gelombang tinggi ini harus diwaspadai.
Kami perkirakan akan terjadi pada tanggal 31 Oktober 2022 hingga 1 November 2022.
Sementara itu, para nelayan di Kampung Nelayan Bulak Banteng, Surabaya Utara bersyukur karena tidak terimbas langsung fenomena ini.
Namun mereka tetap berhati-hati ketika melaut karena beberapa tahun lalu ketika ada gelombang tinggi,
Beberapa kapal nelayan rusak.
Belum, belum ada di sini.
Tahunya nanti dari itu televisi itu loh.
Itu dari itu nanti Pak.
Misalnya tahunnya itu gitu loh.
Kalau sekarang itu dengaran ada gelombang besar itu belum tahu.
Belum tahu sekali.
Di situ ada peringatan berarti tidak melaut atau tetap melaut?
Ya kalau ada peringatan gitu ya enggak ngelaut, Pak.
Belum, belum ada.
Terus rencananya berarti melaut?
Ya tetap melaut di sini.
Oh, jam berapa biasanya?
Kalau saya berangkatnya nggak mesti.
Oh gitu. Kalau sini pernah kena gelombang tinggi enggak?
Oh, dulu pernah.
Yang banyak perahu tenggelam itu loh.
Para nelayan berharap layanan informasi cuaca di desa mereka diperiksa secara berkala oleh pihak terkait.
Karena pada Senin ini, layanan informasi tersebut justru rusak.
Ganjar Wicaksono, Heri Dwi Sudarmanto, Surabaya, Jawa Timur.